Rintihan anak-anak Asmat yang terserang virus campak pada awal tahun ini.
Membuat banyak orang tersentak.
Dan membuka persoalan laten kesehatan di Papua.
Dalam waktu singkat.
Wabah campak menyebar ke ratusan orang di bagian paling timur Indonesia itu.
Puluhan di antara mereka meninggal dunia.
Pemerintah menggempur wabah dengan bantuan kesehatan dan pemberian vaksin.
Selesai perkara di Papua, Indonesia tak boleh lengah.
Campak rubella mulai mengintai daerah perkotaan.
Di Pekanbaru Riau, Poppy Morina asik bermain dengan murid-muridnya.
Bercengkrama dengan anak-anak adalah aktivitasnya sehari-hari.
Sebagai guru pendidikan anak usia dini.
Tak disangka kontak dengan murid seperti inilah.
Membuatnya tertular.
Itu terjadi 7 tahun lalu.
Ketika Poppy masih mengajar di sekolah dasar.
Pada saat sakit saya belum mengerti.
Saya belum tahu kalau itu adalah campak rubella.
Saya belum paham.
Setelah melakukan serangkaian tes.
Dinyatakan itu rubella.
Saya searching sendiri, cari informasi sendiri, belajar sendiri.
Setelah baca-baca itu.
Luar biasa ya dampaknya.
Pendengaran berat. Putra Poppy, Muhammad Rakila Al.
Abrar Wijaya atau Akil harus menjalani terapi wicara sejak.
Ya dibanding kapalnya ya. Ini dia Kini Akil sudah berusia
Tujuh tahun dengan perkembangan kecerdasan.
Berbeda dengan Poppy, buah hati Liana Zahira justru menjadi pembawa virus campak.
Saat Putri Deva, anak pertama Liana, terkena campak Agustus lalu,
Virus dengan cepat menyebar ke sepupu dan tetangganya di Dusun Murni.
Teluk Pantayan, Indragiri Hilir.
Beruntung kasus campak itu segera diketahui petugas Puskesmas Teluk Pinang.
Sehingga Putri dan anak-anak lain di desa itu terselamatkan.
Kini Putri yang berusia 9 bulan sudah pulih dan mendapatkan vaksin campak rubella.
Awalnya kena di wajah merah-merah, sama bibirnya juga.
Di dalam bibirnya tuh merah-merah juga.
Itu kena di tangan, baru kena di kaki.
Menurut dokter umum di Puskesmas Teluk Pinang,
Kasus campak di Dusun Murning dinyatakan sebagai kejadian luar biasa.
Lebih dari 4 anak di bawah 10 tahun terkena campak dalam waktu kurang dari satu minggu.
Campak dan rubella merupakan penyakit yang sangat mudah menular.
Jauh lebih menular daripada flu.
Penyebabnya virus dan dapat menular melalui udara dari batuk atau bersin.
Sementara rubella atau campak Jerman adalah penyakit akut dan ringan.
Yang sering menginfeksi anak dan orang dewasa muda yang rentan.
Jika menyerang perempuan pada awal masa kehamilan, rubella dapat menyebabkan keguguran.
Atau membuat bayi lahir dalam kondisi cacat.
Penyakit campak mewabah di Dusun Murni lantaran hampir semua warganya menolak vaksin campak rubella.
Mereka menolak dengan alasan takut dengan efek buruk vaksin dan label haramnya.
Karena dia menolak, kami kejar ke rumah.
Di saat di rumah ternyata di rumahnya ada yang kena campak.
Itu pertama sekali kami tahu, itu di akhir bulan Juli.
Tak lama kemudian, tidak selang waktu kurang dari satu minggu, terjangkit lagi anak sekitar rumahnya.
Berdasarkan data Sistem Kewaspadaan Dini Respon KLB Dinas Kesehatan Provinsi Riau pada semester pertama.
2018 terdapat hampir 1.000 suspek atau kasus dengan gejala dan tanda mirip campak rubella.
Dari 120 sampel darah yang dikirim ke Litbangkes Kementerian Kesehatan,
Lebih dari 40%-nya positif campak dan rubella.
Berdasarkan
Data Kementerian Kesehatan dan sejumlah kajian kesehatan,
Imunisasi sudah harus dilakukan.
Jika tidak, jumlah penderita campak rubella akan meningkat.
Karena semuanya harus dilakukan, berarti kan sudah darurat.
Kan fatwa MUI menyatakan kalau vaksin ini dibolehkan mubah karena kedaruratan syar'i.
Berdasarkan catatan Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO,
Hingga Agustus 2018, Indonesia menduduki peringkat ke-7.
Negara dengan kasus campak terbanyak di dunia.
Sementara data Kementerian Kesehatan menyebutkan suspek paling banyak ditemukan pada
2017 dengan lebih dari 15.000 kasus.
Hampir 3.000 di antaranya positif campak setelah diuji di laboratorium.
Ini menjadi peringatan keras bagi masyarakat Indonesia.
Yang dapat membuat Indonesia darurat campak rubella.
Terlebih lagi, capaian imunisasi campak rubella tahap 2 luar Pulau Jawa ini.
Baru sekitar 53%, jauh dari target 95%.
Ini anytime kita bisa terjadi outbreak atau wabah.
Dan ini kan berbahaya sekali. Jadi jangan tunggu dong.
Menteri Kesehatan Nila Moeloek masih menduga banyak lagi suspek campak yang belum terdata.
Pasalnya kasus campak merebak di beberapa daerah di Indonesia.
Seperti di Asmat, Papua, dan baru-baru ini di Aceh.
Kondisi geografis yang sulit dijangkau petugas kesehatan dan penolakan warga terhadap vaksin campak rubella menjadi pemicu Indonesia darurat campak rubella. Darurat itu kan bukan buat diri kita, tetapi buat sekitar kita ini. Ini yang sebenarnya tolong ingat pada waktu kejadian.
Asmat ini saya ulang lagi, itu campak begitu banyaknya karena cakupan imunisasinya rendah, daerahnya bilang sulit dan dalam keadaan pada waktu itu cakupannya memang rendah dan berapa ratus yang meninggal dalam hal itu.
Saya kira itu, Dek. Jadi kita nggak boleh egois sendiri.
Indonesia berpacu dengan waktu guna memutus mata rantai campak dan rubella.
Tak ada jalan selain membentuk kekebalan komunitas.
Tak ada jalan selain imunisasi vaksin campak dan rubella.